Ya, kami ajak Anda langsung bergabung kembali ke RSPAD Gatot Subroto.
Mengikuti konferensi pers antara KPU dan tim dokter RSPAD.
Selanjutnya, tim dokter nanti akan memeriksa atau menindaklanjuti hasil pemeriksaan.
Untuk kemudian disampaikan kepada kami rencananya besok. Rencananya besok.
Jadi itu penyerahan hasil pemeriksaan.
Kalau malam ini KPU akan menerima keterangan tentang telah diselesaikannya seluruh proses pemeriksaan.
Nah, KPU selanjutnya akan melakukan pemeriksaan kebenaran dan keabsahan.
Syarat calon presiden dan wakil presiden, bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden.
Sampai dengan besok.
Jadwalnya sampai dengan besok.
Kemudian akan dituangkan dalam berita acara hasil pemeriksaan.
Yang selanjutnya tanggal 15 sampai dengan tanggal 17 Agustus.
Akan disampaikan kepada bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden.
Atas pemeriksaan seluruh dokumen yang telah diserahkan.
Pada saat pendaftaran sampai dengan hasil pemeriksaan kesehatan yang telah dilakukan dan selesai hari ini.
Teman-teman, kalau ada yang mau menyampaikan pertanyaan, saya persilahkan.
Mohon Ndra dibantu Ndra, mikrofonnya. Ndra.
Pak, selamat malam, saya Nana dari CNN Indonesia.
Mungkin bisa dijelaskan lagi Pak, karena kan ada beberapa tahapan rangkaian tes kesehatan.
Yang kita dengarkan ada 16 tahapan yang meliputi ada tes MMPI, kemudian pemeriksaan bedah, pemeriksaan mata.
Wawancara psikiatri mungkin bisa lebih dijelaskan lagi Pak secara detail.
Tahapan-tahapannya itu apa dan kenapa perbedaannya kalau kemarin Pak Jokowi dan juga Pak Maruf Amin itu sampai pukul 22.
Sementara untuk pasangan Pak Prabowo Sandi ini hanya selesai pada pukul 18.30. Ini seperti apa?
Oke, saya persilakan satu lagi ya.
Ujung kiri ya.
Selamat malam, saya Dani dari Net TV.
Tadi Pak Arief jelaskan bahwa KPU masih akan melakukan pemeriksaan dari dokumen pendaftaran, kemudian pemeriksaan hasil kesehatan.
Apa kemudian hal yang paling mungkin yang nanti setelah diperiksa kemudian dapat menyebabkan salah satu pasangan calon ini tidak lolos, Pak, dari kedua-duanya?
Baik, makasih.
Sana sudah, sini sudah.
Blok sini.
tidak ada ya
Tidak ada ya?
Blok.
Kan.
tidak ada ya
tidak ada ya
tidak ada ya
tidak ada ya
tidak ada ya
tidak ada ya
Baik, terima kasih.
Yang pertama dari CNN, nanti Prof. Masri akan memberikan penjelasan.
Yang kedua dari Net TV, semua syarat kalau ada satu saja yang tidak terpenuhi, maka itu bisa membuat bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Jadi seluruh syarat itu harus terpenuhi secara kumulatif.
Nah, pemeriksaan kesehatan itu hanya menjadi salah satu syarat.
Karena syarat yang lain banyak.
Laporan harta kekayaan, kemudian tingkat pendidikan, banyak sekali ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya bersama Dr. Terawan merupakan penanggung jawab tim penilaian kesehatan jasmani.
Pemeriksaan medis yang.
Kita lakukan adalah.
Juli itu juga sudah.
Dan tentunya kami.
Memakai standar yang terbaik.
Rumah Sakit Pusat Gatot Subroto.
Yang advance untuk tim.
Dan itu kami.
Dapat pergunakan dengan baik.
Hanya mungkin kalau.
Ada sedikit perbedaan waktu.
Yang cukup tajam.
Prinsip dalam bidang medis tidak ada.
Ada yang namanya.
Waktu Jeddah. Waktu Jeddah itu.
Di situ letak perbedaan.
Waktunya. Sedangkan.
Jam mulainya juga.
Kalau tadi pada.
Dengan balon calon wakil presiden.
Yang bersangkutan sudah.
Kita agak kalang kabut ya.
Dari jam 8.
Jadi memang perbedaan waktunya itu.
Pada waktu sholat ya.
Kemungkinan pada waktu.
Itu mungkin lebih.
Sholat, dan lain-lain.
Yang sekarang mungkin.
Doanya lebih pendek.
Kalau yang Suarez.
Mungkin agak panjang doanya.
Tapi secara
Prinsip itu tidak ada.
Perbedaan yang bermakna.
Kita menyelesaikan dengan baik.
Dan jangan lupa bahwa.
Ya, baik calon.
Dari Wantimpres yang kita periksa.
Hari Minggu dengan hari Senin.
Dan toleransinya sangat.
Sebenarnya tidak ada perbedaan prinsipil.
Mengenai waktu. Terima kasih.
Baik, terima kasih Prof. Masri.
Secara simbolis akan diserahkan.
Tentang telah selesai.
Calon presiden dan bakal.

Dalam Pilpres 2019 sudah selesai dilakukan oleh dua pasangan calon, dua pasangan bakal capres-cawapres. Pengumuman selanjutnya akan disampaikan oleh KPU apakah kedua pasangan calon ini kemudian lolos tes kesehatan dan juga